Akibat hujan deras selama terus-menerus, sebuah truk bermuatan pasir di Jombang terperosok dan nyaris jatuh ke dalam sungai.
Truk terperosok setelah jembatan yang dilewati tiba-tiba runtuh.
Truk ini terjebak di atas jembatan di Dusun Brangkal, Kecamatan Plandaan, Jombang.
Terbatasnya peralatan menyebabkan warga secara manual hanya berusaha memindahkan truk dari atas jembatan.
Badan truk ini terperosok dengan posisi 45 derajat berada menggantung di tengah jembatan yang putus.
Berbagai cara dilakukan warga, tetapi sejak pagi hingga sore kemarin truk belum juga bisa dipindahkan.
Posisinya masih tetap menggantung, tersangkut di bibir sungai.
Kecelakaan terjadi saat truk bermuatan pasir ini melewati jembatan itu.
Tiba-tiba roda belakang truk terperosok di landasan jembatan yang putus.
Akibatnya truk tidak bisa bergerak dan menggantung di bibir sungai.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Lalu jam 8.30 itu anjlok.
Seluruhnya patah, sudah rapuh.
Jembatan ini sebenarnya adalah akses alternatif antara sejumlah desa di Kecamatan Plandaan dan Kecamatan Kabuh Jombang.
Akibat runtuhnya jembatan ini, maka akses kedua kecamatan ini menjadi terputus total.
Utomo Raharjo, Jombang.